Pagelaran seni dan budaya Dieng Culture Festival kembali digelar di dataran tinggi Dieng, Banjarnegara, Jawa Tengah pada tanggal 2 hingga 4 Agustus.
Berbeda dengan tahun lalu, Dieng Culture Festival tahun ini menghadirkan beberapa pagelaran seni tambahan seperti musik tradisional dan ketoprak.
Sementara sejumlah pertunjukan utama seperti prosesi potong rambut gimbal dan jazz di atas awan serta festival lampion tetap menjadi pertunjukan utama.
Dan seperti inilah kondisi lapangan Pandawa di dataran tinggi Dieng, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Sebuah panggung megah berada di sudut lapangan dan lokasi ini digunakan untuk kegiatan jazz di atas awan.
Tidak hanya itu, di kawasan ini juga diselenggarakan festival kopi dan juga festival lampion yang akan berlangsung pada Sabtu malam.
Sementara di kawasan lapangan Kompleks Candi Arjuna berlangsung Festival Domba Batur, pertunjukan seni musik tradisional dan ketoprak.
Kami bersyukur kunjungan tahun ini kami melihat animonya lebih besar dari tahun kemarin.
Hal ini tidak lepas kita mencoba buat paket souvenir tiket.
Banyak sekali animo-animo yang masih menginginkan, tetapi karena memang kita juga harus menghitung carrying capacity.
Tentunya kami mohon maaf, tetapi kalau yang mau datang sebenarnya masih bisa dengan tidak harus melihat ke venue-venue utama, tetapi mereka bisa melihat dari luaran.
Jadi seperti itu.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Roby Sofwan Amin di Banjarnegara, Jawa Tengah.
Selamat siang, Roby.
Tadi panitia mengatakan antusiasme masyarakat luar biasa.
Apa saja agenda untuk hari ini, Roby?
Selamat siang Elvira.
Kalau melihat antusiasme, saya akan ajak Anda lihat di belakang saya.
Anda saksikan ini di jalan utama di kawasan dataran tinggi Dieng.
Sejak kemarin hari Jumat sampai hari ini.
Anda bisa menyaksikan orang hilir mudik ya.
Yang mereka stay tinggal di sini mulai hari Jumat.
Mereka beraktivitas mendatangi tempat-tempat seperti yang ada di belakang saya ini.
Adalah kawasan Candi Arjuna.
Di mana di tempat ini merupakan puncak dari event Dieng Culture Festival.
Yaitu pemotongan rambut gimbal yang akan berlangsung pada hari Minggu esok.
Tetapi ada rangkaian tambahan yang tentunya ini.
Sudah dimulai sejak hari Jumat.
Dari kemarin kemudian dilakukan jamasan atau membersihkan tempat kawasan yang akan dijadikan sebagai prosesi.
Terus kemudian dilanjutkan malamnya.
Sudah ada tes di atas awan.
Seperti venue yang Anda bisa lihat di gambar.
Mungkin bisa ditampilkan tadi.
Terus kemudian hari ini ada beberapa rangkaian kegiatan.
Misalnya ada Festival Domba Batur.
Nah, ini kalau Anda lihat di layar kaca juga domba ini cukup unik.
Berbeda dengan domba yang ada di daerah lain.
Lebih smooth dan berkarakter.
Begitu. Memang ini domba-domba ini tinggal atau hidup di daerah dataran tinggi Dieng.
Yang tepatnya di kawasan ini suhunya cukup dingin.
Nah, selain itu juga ada festival kopi.
Nah, festival kopi hari ini sudah digelar.
Karena berkaitan dengan isu lingkungan.
Kawasan dataran tinggi Dieng yang kemudian merupakan satu kawasan perbukitan.
Yang di sini masyarakatnya.
Sebagian besar bermata pencarian sebagai petani sayur, kentang, dan seterusnya.
Ini menimbulkan sedimentasi.
Nah, isu kopi, festival kopi ini tidak hanya sekedar mengangkat kopi yang sudah ada.
Tapi bagaimana menata kembali kawasan dataran tinggi Dieng ini.
Agar tidak menimbulkan sedimentasi yang berdampak terhadap banjir.
Tentunya yang beberapa kali terjadi misalnya di daerah Wonosobo dan Banjarnegara.
Dan pada malam harinya hari ini juga masih ada.
Penjas di atas awan.
Yang nanti akan dikolaborasikan dengan Festival Lampion.
Yang ini tentunya sangat dinanti-nantikan.
Selain puncak ya.
Besok hari Minggu yang itu terdapat acara ritual yang sangat sakral.
Dan kemudian ini menjadi ikon di Dieng.
Sudah berlangsung beberapa tahun.
Bahkan 5.000 tiket yang disediakan telah habis.
Dan masih banyak orang yang berminat.
Tetapi kapasitas tempat ini sudah tidak memenuhi.
Baik venue di kawasan untuk potong rambut kita.
Maupun venue-venue lain yang disediakan.
Berkaitan dengan sebagai sarana penunjang acara Dieng Culture Festival ini.
Dan untuk mengurai kemacetan tentunya ini juga penting, Elvira.
Bahwa banyaknya orang yang datang.
Kendaraan yang datang.
Ini kemudian ditata.
Untuk bus-bus tidak masuk ke kawasan dataran tinggi.
Sementara untuk jalur yang biasanya dua arah.
Masuk ke kawasan Dieng ini.
Diputar menjadi satu arah.
Melalui kawasan Telaga Warna.
Kemudian Kawah Sikidang.
Dan tiba di tempat saya melaporkan ini.
Update pertama yang bisa saya sampaikan.
Yang semakin diminati oleh masyarakat ini.
Baik, terima kasih.
Robi, informasi Anda langsung dari Banjarnegara, Jawa Tengah.